Selain itu, Presiden Konfederasi Serikat Pekerja Indonesia (KSPI) Said Iqbal juga menyatakan kekecewaan terhadap DPR RI dengan pengesahan Undang-Undang Cipta Kerja.
Presiden KSPI Said Iqbal mengaku merasa dikhianati oleh DPR lantaran hasil pembahasan tim perumus RUU Cipta Kerja yang mengikut sertakan Federasi Buruh.
Tetap mencantumkan klaster ketenagakerjaan dalam rancangan yang telah disahkan menjadi undang-undang tersebut.
Said juga membantah isu tawaran menjadi wakil menteri.
Apalagi sebelumnya pada Selasa kemarin Said sempat dipanggil ke istana untuk bertemu Presiden Jokowi.
Said menyatakan jika isu yang berkembang tersebut tidak benar alias hoax.
Selanjutnya setelah aksi mogok nasional, Federasi Buruh akan mengambil langkah hukum dengan mengajukan judicial review ke Mahkamah Konstitusi.
Merasa dikhianati oleh DPR RI yang dari awal kita ikut dalam bentukan.
DPR sendiri yaitu Panja Balai, Wakil Ketua DPR, dan tim 32 Federasi Serikat Pekerja bergabung di tim perumus.
Di mana sikap kita jelas, keluarkan klaster ketenagakerjaan dari RUU Cipta Kerja, kita setuju investasi, kita dukung, kami bersama Presiden Jokowi.
Buruh Indonesia mendukung Presiden Jokowi untuk mengundang investasi.
Dengan investasi akan tercipta lapangan kerja baru, banyak orang masuk kerja dan pabrik-pabrik terbangun, perusahaan baru terbangun.
Jumlah orang bekerja meningkat, kami setuju.
Yang kami nggak setuju mengurangi perlindungan terhadap hak-hak buruh yang paling dasar, sebagaimana diatur dalam Undang-Undang Nomor 13 Tahun 2003.
Maka keluarkan klaster ketenagakerjaan atau jangan kurangi Undang-Undang Nomor 13 2003 tentang ketenagakerjaan.